Telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana dengan sengaja membujuk anak melakukan persetubuhan dengannya.
Terus menerus sebagai perbuatan yang dilanjutkan sebagaimana dalam dakwaan alternatif kedua.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Malang yang diketuai Herlina Reyes menilai.
Julianto Eka Putra alias Kojul terbukti bersalah secara sengaja dan terus-menerus membujuk rayu dan mencabuli anak yang tidak lain adalah muridnya di Sekolah Selamat Pagi Indonesia atau SPI Kota Batu.
Vonis 12 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah subsidiar 3 bulan ini lebih ringan dari tuntutan jaksa, yakni 15 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah subsidiar 6 bulan penjara.
Hakim menerima permohonan kewajiban terdakwa membayar restitusi 44 juta rupiah kepada korban.
Jaksa memilih pikir-pikir.
Sementara terdakwa melalui telekonferensi memilih langsung banding usai mendengar putusan ini.
Tadi saya bilangnya kita hormati putusan pengadilan, namun kita lihat banyak hal-hal yang bisa menjadi bahan kita untuk banding.
Kasus ini mendapatkan perhatian publik.
Pasalnya, Kojul sebagai pendiri Sekolah Selamat Pagi Indonesia di Kota Batu memiliki reputasi baik di ruang publik.
Ia juga pernah mendapat sejumlah penghargaan.
Namun dibalik prestasinya, Kojul melakukan kekerasan seksual terhadap sejumlah muridnya.
Sementara di Batang, Jawa Tengah, jumlah korban pencabulan dan pemerkosaan guru agama di sebuah SMP negeri di Kabupaten Batang bertambah.
Sampai hari Rabu, sudah 10 orang siswi yang melapor ke polisi karena mendapat perlakuan tidak senonoh dari tersangka AM.
Menurut polisi, korban-korban tersangka adalah anak-anak didiknya yang mengikuti seleksi pengurus OSIS.
Kepada korban, tersangka berdalih melakukan tes kejujuran keperawanan.
AM melakukan pelecehan dan pemerkosaan di tiga tempat, yakni ruang OSIS, ruang kelas, dan gudang musola.
Kelas 7 dia kebanyakan hanya melakukan.
Kemudian setelah terbiasa dia akan melaksanakan persetubuhan.
10 orang yang diduga menjadi korban persetubuhan dan hampir 35 kasus yang korban pencabulan.
Atas perbuatannya, tersangka dikenai pelanggaran Undang-Undang tentang Perlindungan Anak.
Tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.